Kecelakaan maut terjadi di jalur tol Cipali.
Tepatnya di kilometer 148 di ruas Ciwaringin
Kabupaten Cirebon, Jawa Barat pada Senin dini hari.
Kecelakaan melibatkan minibus angkutan jenis Elf.
Dan sebuah minibus pribadi yang berlawanan arah.
Kecelakaan diduga akibat minibus Elf yang membawa 16 orang penumpang.
Termasuk sopir melaju dari arah Jakarta menuju Jawa.
Tiba-tiba oleng masuk ke jalur perlawanan dan terguling.
Sementara dari arah sebaliknya melaju sebuah minibus dengan 8 penumpang.
Benturan pun tak bisa dihindari.
Ada sebuah kendaraan elf dari arah Jakarta menuju ke arah Jawa, ke Jawa Tengah.
Penumpangnya 16 orang, termasuk supir dan kenaiknya.
Itu tidak dapat mengendalikan diri karena dua kemungkinan.
Supirnya mengantuk atau kecepatan terlalu tinggi.
Dalam kecelakaan ini 8 orang meninggal dunia seketika.
Seluruh korban luka dari penumpang mobil Elf rata-rata tidak mengetahui penyebab kecelakaan.
Mereka mengaku tertidur saat kejadian.
Hingga kini ke-15 korban luka masih dalam penanganan tim medis Rumah Sakit Mitra Plumbon.
Sementara jenazah 8 korban berada di kamar jenazah Rumah Sakit Arjawinangun, Cirebon, Jawa Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia.